Baik, kabut tragedi 21-22 Mei silam masih menyisakan banyak pertanyaan dan teka-teki yang menggantung.
Tidak hanya persoalan penuntasan kasus dan menegakkan keadilan terutama bagi para korban.
Tapi juga menyisakan problem demokrasi dan HAM.
Itu kata banyak orang ya.
Lalu bagaimana kita melihat konteks pengungkapan tragedi ini?
Memang kita ingin diungkap seterang terangnya, seadil adilnya.
Tapi dalam perspektif penegakan HAM dan juga demokrasi.
Kita akan membahasnya bersama dua orang narasumber saya pada malam hari ini.
Yang pertama saya akan perkenalkan ada Bang Burza Zarnubi.
Ketua Umum Perkumpulan Gerakan Kebangsaan yang selama ini kita kenal juga sebagai aktivis dan pegiat demokrasi.
Terima kasih Bang Bursa sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada Mas Hairul Anam, Komisioner Komnas HAM.
Terima kasih Mas Anam sudah datang ke CNN Indonesia.
Kita bicara mengenai.
Kasus 2122 tentu saja ini kalau bicara demonstrasi ini gas air matanya masih ada di tengah-tengah kita.
Jadi visibilitasnya agak susah, semacam kabut.
Kayaknya kabutnya belum turun.
Jadi kita masih harus membantu untuk menebak-nebak apa yang terjadi di dalam kabut gas air mata itu.
Tapi saya mau ke Bang Bursa dulu.
Kalau kita bicara mengenai 2122, kepolisian sudah ada update.
Kita nanti akan dengarkan update dari Komnas HAM.
Tapi kalau kita bicara dalam konteks demokrasi sendiri.
Katanya ini gara-gara peristiwa itu.
Demokrasi kita dianggap di persimpangan jalan, mundur 10 langkah ke belakang.
Kalau bicara demokrasi kan pasti ada penegakan hukum, apa namanya, kemudian kebebasan, penghargaan terhadap kebebasan, penghargaan terhadap hak asasi manusia.
Dari konteks itu Bang, ada problem yang masih tersimpan nggak dari kasus 2122 Mei dalam perspektif demokrasi sebenarnya?
Jadi kita ini memang belum beranjak dari transisi demokrasi ya.
Negara yang sudah menghargai budaya demokrasi itu sudah masuk konsolidasi ya.
Yang sudah mantap.
Nah, memang peristiwa itu bisa dianggap mengganggu transisi kita menuju konsolidasi demokrasi.
Nah, karena itu peristiwa itu sebetulnya tidak boleh terjadi kan.
Karena kontestasi pemilu itu sebetulnya mekanisme peralihan kekuasaan secara tertib dan damai.
Peristiwa itu tuh maksudnya demonstrasinya ada korban yang.
Jatuhnya atau apa bang yang kemudian tidak boleh terjadi dalam proses 2122 Mei tadi?
Saya setuju dengan cara polisi memisah ya.
Memisah peristiwa itu yang jam 21 malam sama yang 23 malam itu berbeda.
Dua segmen tadi.
Itu beda sekali itu.
Yang 21 damai sekali.
Dan itu dibenarkan oleh undang-undang.
Dalam proses pemilu di mana negara protes, ya, ada kejanggalan pemilu, sah saja, legal itu.
Nah, cuma yang 21 itu yang membuat.
Menjadi problem kita ya.
Nah, sekarang saya pikir gangguan demokrasi ini sudah diambil alih ya oleh polisi sebagai penegak hukum.
Memang harus polisi.
Kita nggak ingin terlalu banyak campur dari pihak tentara ya.
Karena law enforcement itu ada di tangan polisi.
Nah, jadi kita hargai cara polisi mengungkap peristiwa ini harus transparan betul.
Jangan tidak transparan.
Sebab di permukaan ya ini kan banyak orang mereka reka kan.
Peristiwa ini begini begitu.
Jadi belum clear, belum transparan.
Nah, oleh karena itu kita berharap betul penanganan polisi ini dibuka ke publik.
Supaya jangan meninggalkan jejak sejarah hitam bagi bangsa Indonesia.
Seperti peristiwa G30SKI masih belum terang benderang kan peristiwa itu.
Jadi orang berspekulasi macam-macam.
Nah, kita juga nggak ingin.
Saya belum bisa ini kan tragedi insiden ya. Insiden.
Insiden ini mesti jadi pelajaran kita ke depan.
Untuk menatah kembali dalam sirkulasi kekuasaan kita, khususnya pemilu itu.
Bang Bozar sebagai aktivis pro demokrasi yang dulu banyak berjuang untuk reformasi.
Dan banyak sekali proses demokratisasi di Indonesia.
Melihat kejadian tanggal
2122 ada problem prinsipil nggak bagi demokrasi yang kemudian kita lihat secara telanjang mata?
Apakah ada korban yang jatuhkah?
Ataukah masalah kebebasankah?
Ataukah ada penumpang gelap katanya dari peristiwa.
Apa yang paling prinsipil yang Anda lihat ini problem nih buat demokrasi kita? Ya.
Yang problem itu yang ada penunggang ini.
Yang perusuh-perusuh ini ya.
Terus terang kita nggak setuju itu.
Kalau protes itu biasa saja.
Dan polisi mengakui mereka membolehkan secara undang-undang.
Diatur undang-undang untuk proses damai ya.
Nah, yang kedua itu yang orang semua kaget gitu.
Ada berbondong orang jam 2-3 malam langsung melakukan serangan itu.
Nah, ini yang sebetulnya.
Ee.
Saya tidak menyalahkan siapa-siapa.
Tapi ini harus dibuka secara terang benderang.
Siapa apa namanya intelektual aktornya.
Karena polisi udah membuka kan.
Nah, itu harus dibuka transparan.
Dan law enforcement mesti ditegakkan.
Termasuk ada katanya ada percobaan pembunuhan terhadap pejabat-pejabat tertentu.
Itu juga problem juga tuh bang ya.
Sekalian harus dibuka.
Sebab tadi siang saya sudah lihat bahwa ada pernyataan dari Mesin.
Bukan dia membunuh.
bukan dia membunuh
Bahkan dia dari teman-teman bahwa mengingatkan Pak Akil Basir dia bakal dibunuh katanya.
Jadi yang mana yang benar?
Nah, itulah pentingnya polisi sebagai law enforcement mengungkap ini.
Penegakan hukum dan investigasi dari kepolisian penting sekali.
Buat kabut gas air mata ini agak turun.
Kita apa namanya lebih jelas.
Komnas HAM juga penting sekali.
Oh, penting sekali. Juga mulai bergerak pastinya dengan temuan-temuan.
Kalau kita bicara.
Tanggal 21, 22 Mei.
Saya klarifikasi dulu.
Kalau kepolisian menyebutnya bukan tanggal 21.
Tapi 21, 22, dan 2.
Karena 23 itu masih ada.
Sampai jam 6, jam 7 pagi. pagi ya, Mas Anam ya.
Itu di Otista itu masih ada kekerasan yang terjadi di situ.
Sehingga framingnya 21, 22, dan 23.
Problem di demokrasi itu ada dua hal yang penting saat ini.
Yang pertama adalah.
Ayo kita meletakkan bahwa penyelesaian ini harus penegakan hukum.
Betul apa katanya Bang Bursa.
Bahwa ya harus law enforcement.
Lalu enforcement ini memiliki dua karakter yang penting.
Satu independensi dan satu profesional.
Lah, independensi kepolisian sekarang diuji.
Mbok ya, kalau mengungkapkan temuan-temuannya.
Itu jangan di Menko Polhukam.
Karena narasi yang dibaca adalah narasi politik.
Atau narasi yang dilihat adalah narasi keamanan.
Jadi dari tempat pengumuman aja Anda lihat ada yang salah?
Karena kami melihatnya tidak berdiri sendiri.
Jadi mulai dari slow down sosmed.
Mulai dari bikin tim ahli yang nyasar macam-macam.
Ada makar dan sebagainya.
Terakhir-terakhir pengungkapan kasus 2122 dan 23 ini.
Di kantor Menko Polhukam.
Kalau di kantor Menko Polhukam narasinya narasi politik.
Atau narasi keamanan.
Itu yang ditangkap oleh masyarakat.
Oke, itu yang nomor satu Mas Anam ya.
Itu yang soal independensi.
Yang kedua adalah.
Mas Anam, non sewu yang kedua dan ketiga dan keempat.
Kita akan lanjutkan usai jeda.
Supaya waktunya lebih panjang.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda. Kalau bicara kejanggalan dan apa namanya.
Mas Anam tadi sudah mengidentifikasi satu.
Tempat pengumumannya sudah kurang pas secara.
Orang akan menarasikan itu sebagai tempat yang narasinya adalah politik.
Atau narasinya keamanan.
Tidak ada narasi penegakan hukum.
Itu kasihan polisinya yang kerja secara profesional.
Independensi kedua adalah.
Narasi yang disampaikan itu narasi adalah menjaga elit politik.
Jadi semua narasi narasi yang diungkapkan kemarin.
Itu yang menjaga Pak Wiranto, menjaga Pak Luhut, dan lain sebagainya.
Ada empat tokoh yang katanya diancam pembunuhan.
Itu yang dipaparkan.
Yang belum dipaparkan dan mungkin nggak mau dipaparkan kali ya.
Karena itu letaknya di Kementerian Politik, Hukum dan Keamanan.
Itu soal bagaimana 9 orang korban.
Karena Komnas menemukan.
Jumlahnya berapa sih, Bang?
8 itu kemarin.
Sampai kemarin saya dikonfirmasi oleh kepolisian.
Dan bukan 10 ya?
Seperti banyak yang beredar juga. 10 itu ada satu yang ada di Pontianak. Oke.
Di luar Jakarta.
Itu ada hubungannya dengan Jakarta atau enggak.
Kita sedang investigasi ke sana.
Nah, yang berikutnya adalah itu.
Jadi kesan yang ditangkap oleh masyarakat adalah.
Lebih cenderung melindungi elit politik daripada masyarakatnya.
Padahal saat ini yang dibutuhkan oleh masyarakat.
apa sebenarnya yang terjadi di tanggal dua puluh satu dua puluh dua dua puluh tiga
Yang sampai menelan korban 9 orang.
Nggak ada penjelasan apa pun.
Itu bukan persoalan sepele sama sekali ya Mas Anam ya?
Itu masalah serius, 9 orang gitu ya.
Kalau yang kami dapatkan penjelasan secara internal.
Dari kepolisian memang kepolisian punya kesulitan.
TKP-nya nggak ketemu.
Misalkan itu yang kesusahan investigasi berikutnya.
Uji balistik juga susah dan sebagainya.
Karena ini pasukan mana yang diuji balistik?
Kalau TKP-nya juga nggak ketemu gitu ya.
Tapi persoalannya bukan di situ.
Harusnya itu yang disampaikan pada publik.
Bukan bagaimana berkelindan konstruksi peristiwa.
Yang itu mengarah pada empat elit politik ini gitu. Kalau
Kalau yang dinarasikan adalah empat elit politik.
Ini problem kekuasaan atau ini problem yang lain.
dari indra pejabat
Kenapa polisi begitu mengedres soal elit itu?
Bukan selain tadi kata Anda karena.
Bisa jadi karena
Ini bisa jadi karena tempat penyampaiannya.
Harusnya kalau ini penegakan hukum.
Biarkan narasi penegakan hukum yang ada.
Kalau polisi bilang misalkan ada dua alat bukti.
Silahkan disampaikan dan lain sebagainya.
Itu yang menjadi tangkapan publik.
Sehingga apakah pengungkapan yang dilakukan
Di Kementerian Politik Hukum dan Keamanan itu.
Kalau dalam konteks konflik misalnya.
Menurunkan tensi atau menambah tensi.
Saya kira ini menambah tensi.
Karena narasinya bukan narasi penegakan hukum.
Kalau narasi penegakan hukum.
Semua orang harus tunduk pada hukum.
Karena kita adalah negara hukum.
Tantangan berikutnya adalah soal profesionalitas polisi.
Di banyak tempat polisi diapresiasi.
Di Bawaslu dengan aksi damainya macam-macam.
Tapi di Petamburan masih gelap.
Komnas HAM juga melakukan investigasi di situ.
Yang clear misalnya di Kampung Bali misalnya.
Orang sudah diringkus, dipukulin itu harusnya segera.
Itu seharusnya polisi segera mengambil tindakan.
Biar apa? Akuntabilitas kerjaan polisi.
Dianggap polisi profesional, iya.
Sudah belum Mas Anam itu?
Informasi yang masuk ke kami masih dalam proses.
Tapi prosesnya sampai mana kami belum jelas.
Yang ditunggu oleh masyarakat juga itu.
Sehingga ketika polisi.
Melakukan tindakan terhadap berbagai orang.
Kalau menurut polisi 447 atau 43 orang yang mau ditindak.
Misalkan di aksi 21, 22, 23 tersebut.
Nah, tapi yang ini bagaimana?
Ambil tindakan, ya kan, umumkan di publik.
Sehingga tindakan-tindakan kepolisian yang lain.
Punya legitimasi ruang profesional yang bagus.
Saya yakin polisi mendapat dukungan publik yang kuat.
Kalau itu tidak dilakukan.
Apa pun yang akan dilakukan oleh polisi.
Pertanyaannya masih sangat.
Besar.
Polisi sudah mengakui bahwa.
Ada sedikit kendala yang cukup serius.
Soal pengungkapan 9 orang yang tertembak ini.
Pelurunya clear loh ya.
Pelurunya sudah peluru tajam.
Soal senjatanya dari mana.
Siapa yang menembak.
Itu PR-nya kepolisian.
Daripada kebeban yang lain.
Soal-soal yang kelihatan di publik.
Penggunaan kewenangan secara berlebihan.
Silahkan diungkap, diurus oleh kepolisian.
Ada Propam, ada Paminal dan sebagainya.
Mungkin setelah ini bisa disiapkan pernyataan apa namanya.
Irjen Muhammad Iqbal.
Tapi saya mau ke Bang Bursa dulu.
Melihat narasi Komnas HAM seperti itu.
Bahwa polisi memang ada perkembangan.
Tapi tidak substansi dan tidak menyentuh akar.
Dan rasa keadilan masyarakat.
Mungkin bahasanya seperti itu.
Anda lihat seperti apa?
Saya pikir ini penyidikan yang belum selesai ya. Jadi.
Bukan karena tebang pilih atau karena masalah tempat.
Ini ada prosesnya nanti.
Saya pikir langkah langkah Polri sudah benar.
Nah, soal tadi soal di istana itu mungkin perspektif Komnas HAM.
Bisa saja menimbulkan interpretasi macam macam.
Itu tidak masalah.
Nah, jadi yang jadi masalah ini menurut saya ya.
Apakah kita percaya dengan langkah langkah?
Law enforcement Polri sekarang.
Itu yang penting satu.
Nah kedua, Polri bersungguh-sungguh mesti transparan.
Karena ini ditunggu oleh publik ya.
Bukan oleh Komnas HAM.
Komnas HAM mungkin bisa memberi banyak informasi nanti ke Polri.
Kalau ada kekurangan informasi.
Nah, kalau dua poin ini tidak dikerjakan Polri.
Nanti ada apa namanya berbagai macam interpretasi terhadap polisi.
Masa depan polisi.
Dan akan meninggalkan jejak hitam.
Kenapa kepercayaan begitu Anda bold tadi, Bang Bursa?
Kenapa kepercayaan itu menjadi begitu?
Dan sekarang ada krisis kepercayaan Anda lihat?
Bukan krisis kepercayaan.
Kalau ini tidak dilakukan secara profesional ya.
Akan menimbulkan krisis kepercayaan nanti.
Makanya polisi harus transparan betul.
Potensi krisis kepercayaan itu ada nggak, Mas Anam?
Bisa saja kalau polisi tidak transparan.
Tapi kan sedang diproses penyidikan ini belum tuntas kan.
Nanti misalnya begini.
Bagaimana polisi menindaklanjuti informasi Tempo misalnya itu.
Jangan juga Tempo memberikan informasi.
Nanti beda cara penyelidikan polisi.
Gitu. Ini kan menimbulkan masalah politik.
Seberapa setuju bahwa narasinya seperti kata Mas Anam tadi?
Ini narasi elit gitu sebenarnya.
Narasi kekuasaan, bukan narasi perspektif korban.
Di sini bahwa nanti pengumuman di situ kan tugas dia mengkritik. Nah.
Yang penting ini polisi harus betul-betul menjadi transparan itu. Sebagai
Ada dua tantangan sebenarnya ngomong transparansi.
Yang pertama begini.
Saya setuju, kami setuju bahwa harus ada informasi yang dibagi kepada publik.
Sehingga publik tahu apa yang terjadi di lingkungan sekitar dia hidup.
Ancaman keamanan dan sebagainya dan sebagainya.
Tapi yang harus diingat adalah.
Dalam konteks penegakan hukum ini.
Ngomong narasi penegakan hukum ya.
Ada batasan-batasan yang boleh dan tidak boleh diungkapkan kepada publik.
Apa apa yang ada di BAP misalnya.
Bap itu barang rahasia negara loh.
Di undang-undang KIP.
Itu juga tidak boleh dipublikasi.
Jadi wajar dong kalau memang masyarakat akhirnya masih belum tahu apa-apa soal korban.
Misalnya atau soal penyelidikan.
Bukan dalam hal itu.
Polisi sudah menjelaskan banyak hal.
Termasuk juga kesaksian.
Pengakuan yang kemarin di framing di video.
HM itu ya.
Apakah itu boleh dan tidak?
Kita bisa berdebat.
Tapi memang ada kebutuhan informasi kepada publik.
Juga ada batasan sebenarnya untuk kepentingan hukum.
Itu cross the line nggak, Mas?
Ini ingat kasus almarhum Cak Munir.
Ya kan, beberapa saksi sudah ngomong di publik macam-macam.
Ketika di pengadilan.
Cabut semua kesaksiannya.
Itu kan juga berbahaya.
Artinya salah satu batasannya adalah.
Pengungkapan informasi di publik ini.
Apakah menjamin bahwa saksi itu aman ataukah tidak?
Apakah menjamin bahwa saksi itu tidak dibawa tekanan ataukah tidak?
Apakah menjamin nanti dia tidak mencabut atau tidak?
Itu juga batasan.
Makanya alangkah baiknya.
Kalau itu disampaikan di kantor polisi.
Di kantor Polda.
Empat yang disampaikan di Menko Polhukam.
Sama yang disampaikan di Polda jauh berbeda.
Disampaikan di Polda itu.
Yang mantan Kapolda.
Oh, mantan Kapolda.
Ada informasi yang dibuka.
Iya, Sofan Jakub.
Ada informasi yang dibuka.
Sebatas itu untuk kepentingan penegakan hukum.
Dia tidak buka semua.
Sementara di Kemenko Polhukam?
Video aja diungkapin.
Tanpa di blur.
Padahal dalam KUHAP misalnya.
Ketika kita beracara.
Salah satu haknya korban itu.
Dia bisa mencabut BAP kok.
Yang kesaksian yang didengarkan oleh hakim.
Itu ada kesaksian di depan hakim.
Bukan di depan.
Oke, menurut Anda nawaitunya apa?
Kemudian kepolisian bisa sampai masuk ke.
Kami tidak tahu pasti.
Kami melihatnya begini.
Ini ada niat baik untuk menjawab kebutuhan informasi masyarakat.
Dan salah tempat.
Jangan salahkan masyarakat kalau menganggap itu narasinya.
Adalah narasi politik dan narasi keamanan.
Dan ujungnya krisis kepercayaan mungkin.
Atau ada masalah kepercayaan tadi?
Kepercayaan masyarakat sudah baik ini.
Tapi kalau lama-lama diperlakukan kayak begitu.
Akan turun kembali.
Kemarin kepolisian sudah mengungkapkan banyak hal.
Termasuk soal bagaimana ini ada sedikit yang mungkin membuat publik ada perkembangan.
Bahwa kepolisian lagi-lagi mengakui bahwa.
Mereka tidak dilengkapi senjata tajam ketika melakukan pengamanan.
Itu diumumkan resmi.
Itu nanti kita akan bahas dengan pengakuannya Jenderal Iqbal.
Usai jeda berikut ini tetap di Layar Demokrasi. Kalau tadi Mas Anam katakan sebenarnya banyak hal yang sudah dijelaskan oleh kepolisian, tapi rasanya banyak juga yang publik.
Mas Anam tadi agak elitis gitu lah. Apakah yang dijelaskan oleh Jenderal Iqbal berikut ini sudah cukup memuaskan hati kita semua?
Rasa keinginan ketahuan kita semua, kita dengarkan.
Bahkan petugas yang menghimbau diserang.
Bukan saja menggunakan benda-benda yang kecil.
Tapi benda-benda yang mematikan.
Masa tersebut sudah disetting, didesain untuk rusuh.
Menyerang, memprovokasi petugas.
Polri tentunya menghalau dan membubarkan.
Dilengkapi dengan gas air mata, water cannon.
Dan peluru karet serta peluru hampa.
Sudah beberapa kali saya sampaikan di publik.
Bahwa personel pengamanan 21-22 Mei.
Baik TNI dan Polri tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Sebelum ke Mas Anam, saya mau ke Bang Bursa dulu.
Sudah cukup memenuhi rasa keingintahuan publik pertama.
Yang kedua sudah cukup prinsipil penjelasan kepolisian.
Untuk masalah-masalah yang memang perlu dan penting dianggap prinsipil.
Saya pikir untuk beberapa hal udah.
Cepat ya pengumuman yang diumumkan.
soal standar pengendalian demonstrasi atau
Soal standar pengendalian demonstrasi atau.
Dengan menggunakan water cannon, ya, gas air mata tanpa peluru tajam.
Sudah memenuhi standar.
Nah, kita bahwa ada peluru tajam itu.
Itu tugas polisi lah mengungkapnya.
Tapi secara keseluruhan menurut saya.
Informasi yang disampaikan polisi sudah diumumkan sebelum pemilu sebetulnya kan.
Dari Bapak Kapolri.
Bahwa polisi tidak dilengkapi dengan senjata tajam.
Dia menggunakan betul-betul standar ini standar internasional.
Tanpa peluru tajam, menggunakan water cannon dan gas air mata.
Itu standar pengendalian massa apa namanya standar dunia.
Udah tepat menurut saya.
Sudah tepat dan sudah cukup paling tidak dengan materi materi penyidikan yang mungkin belum bisa dibuka.
Itu sudah cukup paling tidak mengembalikan atau mempertahankan rasa kepercayaan masyarakat kepada penegak hukum.
Penegak hukum serius gitu dalam mengurusin hal ini.
Iya, dalam konteks aksi kerusuhan masanya sudah dijelaskan.
Cuma sekali lagi sayangnya ini di tempat Menko Polhukam.
Kalau itu di Polda Metro Jaya, saya kira polisi bisa jelaskan ini loh bom molotovnya, ini loh panahnya, ini loh alat-alat yang lain.
Karena itu barangnya di sana.
Sayangnya ini di situ.
Jadi narasinya narasi politik, apalagi pasca itu.
Kayaknya senjata juga sempat ditunjukkan ya.
Iya, tapi itu kan di ruang yang lain.
Cuman kan ini terus di.
Ditambahin dengan bahwa ini ada beberapa orang yang mengancam pembunuhan elit politik.
Jadi kan seolah-olah ini, yang ini tugasnya polisi semakin berat loh.
Apakah tujuan pembunuhan elit politik ini spektrumnya sama dengan penembakan 9 orang yang sampai meninggal ini?
Gimana dia menghubungkannya?
Gimana juga menghubungkannya orang orang yang ditangkap 443 itu atau 47 itu yang ditangkap oleh kepolisian.
Apakah memang digerakkan oleh orang-orang ini?
Itu kan juga harus dibuktikan kalau spektrumnya menjelaskannya kayak begitu.
Sayang kemarin lebih banyak bagaimana posisi massa dengan berbagai riuh rendahnya.
Sama bagaimana ancaman terhadap elit politik.
Tidak ada menjelaskan bagaimana jatuhnya korban.
Itu yang juga ditunggu oleh masyarakat.
Jangan sampai terulang kayak peristiwa 98 atau peristiwa-peristiwa pelanggaran HAM yang sebelum-sebelumnya.
Ada korban tapi nggak ada fakta.
Jadi ini kalau ibarat membuat tesis.
Atau skripsi ini permasalahannya luas sekali.
Jadi kayaknya akan dicoret sama dosen pembimbing gitu.
Saya kira ini masih dalam penyidikan.
Jadi kita mesti tunggu sabar lah.
Masih tunggu sabar.
Iya, maksud saya begini.
Kami mendukung kepolisian untuk bekerja secara independen dan profesional.
Mulailah dengan cara memilih tempat, mengungkapkan hasil-hasil kerjanya di kantor polisi.
Bukan di Menko Polhukam, itu satu.
Ungkapkan dengan baik dan terbatas.
Tidak boleh semuanya diungkapkan.
Karena itu akan mengganggu penegakan hukum itu sendiri.
Umumkan kepada publik.
Ini tidak kami bisa ungkapkan karena ini akan mengganggu.
Dari fakta-fakta yang sudah disebutkan oleh kepolisian, apa dampak atau ekses yang mungkin akan timbul?
apa dampak atau ekses yang mungkin akan timbul dari pengungkapan dan penegakan hukum ini
Hakim sejak awal sudah dilakukan. Ini yang nggak boleh dalam konteks hak asasi manusia. Dalam konteks penegakan hukum, kalau yang kemarin ngomong di video itu adalah saksi.
Mahkota. Siapa yang bisa menjamin saksi mahkota ini aman? Siapa yang bisa menjamin saksi mahkota ini nggak akan mencabut nanti?
Keterangannya di depan majelis hakim, kan nggak ada yang mencabut. Kita punya peristiwa.
Kayak kasus almarhum Cak Munir. Tiga orang saksi yang penting, satu saksi kunci, empat bahkan, empat-empat yang nyabut. Terus apa yang terjadi? Kami nggak bisa membayangkan ini sudah diekspos begini.
Terus habis itu di pengadilan terus dicabut.
Nah, narasi kayak begini, saya yakin ini bukan kerjaan polisi.
Karena polisi tahu persis, ya kan, bagaimana memperlakukan saksi mahkota.
Bagaimana memperlakukan keterangan-keterangan yang dia dapat dari BAP.
Yang seharusnya memang tidak dimunculkan di permukaan.
Tapi disimpan untuk kepentingan penegakan hukum.
Jadi eksesnya adalah justru malah pengungkapan fakta yang kita ingin tahu semua.
Sampai pada mengembalikan kepercayaan publik kepada penegakan hukum itu.
Polisi bisa menjelaskan sebatas apa yang memang harus diketahui oleh publik.
Dengan penjelasan bahwa informasi berikutnya akan dibuka semuanya di pengadilan. Kalau
Kalau nggak dikasih kayak begitu, publik memang akan menunggu dan bertanya-tanya ini apa yang terjadi.
Tapi kalau dibuka semuanya, ya kan, misalnya nih, kalau saya bagian dari pelaku itu.
Ketika saya mendengarkan kesaksian itu, saya bisa cabut, menghapus barang.
Bukti, bisa melarikan diri dan lain sebagainya.
Meskipun katanya sudah ditersangkakan, sudah diamankan semua pelaku pelaku yang disebut tadi kata namanya.
Iya, tapi kan kita nggak bisa mengukur.
Ukurannya kayak apa?
Apalagi tantangan paling besar adalah menyambungkan apa yang dinarasikan kemarin.
Dengan peristiwa 9 orang yang meninggal ini.
Ini kan di framing kayak di publik.
Oh, ini kayaknya yang melakukan adalah kelompok-kelompok ini.
Tapi pembuktiannya bagaimana?
Saya mau tarik ke helikopter view dulu nih, Bang.
Bang Bursa ini yang buat saya anak muda yang menikmati iklim demokrasi.
Yang mungkin abang-abang semua ini sudah perjuangkan dulu.
Itu rasanya kok agak tidak masuk akal.
Di iklim demokrasi yang bebas seperti saat ini, dalam situasi demonstrasi unjuk rasa.
Ada 9 orang yang harus meregang nyawa gitu.
Bagaimana kita menempatkan konteks ini dalam lagi penegakan hukum.
Konteks politik persaingan kontestasi pemilu atau politik dan juga demokrasi sendiri.
Satu peristiwa berlangsung damai protesnya, tiba-tiba ada peristiwa lain itu.
Nah, ini yang gangguan demokrasi.
Di dalam masa transisi itu selalu ada gangguan kayak begitu.
Ini saya anggap insiden ya dalam pembangunan demokrasi.
Nah, ke depan ini mungkin ya banyak perbaikan-perbaikan kita di dalam sistem demokrasi.
Terutama membangun budaya itu loh, budaya menang kalah itu.
ini ada hubungan ada gak
hubungan ada dengan persoalan menang dan kalah dalam kontestasi
Tapi yang tahap kedua ini saya yang perlu diungkap itu.
Kenapa ada penembak apa nama yang menyebabkan 9 orang meninggal ya?
Dan siapa yang melakukan ini mesti diselidikin betul.
Tidak boleh kita seperti ada framing ke kelompok tertentu ini membahayakan kita.
Secara kualitatif kita bisa menyimpulkan nggak bahwa demokrasi kita kok kayaknya
Loh, dulu kayaknya demonstrasi sejak zaman Presiden Habibie sampai Presiden SBY.
Setiap hari ada demonstrasi.
Tapi kenapa saat ini ada yang meregang nyawa di depan mata, ini telanjang mata.
Memang begini.
Semua menyiarkan secara langsung.
Ada momennya, momennya pemilu.
Dua pasang, ya, dua pasang yang proses belum selesai.
Ini belum selesai loh. Selesai nanti setelah MK kan.
Menurut saya ini biasa saja protes-protes kayak gitu.
Di negara mana juga kalau ada dianggap kecurangan diprotes, tapi berlangsung damai.
Nah, yang jadi masalah gangguan yang berikut itu tuh.
penumpang penumpang gelap tadi
penumpang penumpang gelap ini
Nah, inilah tugas polisi yang bilang harus profesional betul.
Saya setuju jangan semua dibuka, nanti cabut-cabut segala.
Nah, supaya jangan ganggu profesional polisi gitu kan.
Nanti hilang kepercayaan publik sama polisi.
Jadi menurut saya berikan kesempatan beberapa waktu ke depan ini.
Polisi ngambil langkah-langkah penegakan hukum ya.
Secara profesional, otonom, mandiri, termasuk otonom itu mungkin ya polisi jangan.
Konferensi pers di situ gitu.
Nah, itu dia, itu dia. Ini.
Ini yang publik ingin.
Kan jujur saja.
Masyarakat masih terpolarisasi.
Elit ya mungkin sudah gandengan tangan, udah hengki pengki.
Tapi kan masyarakat terpolarisasi.
Nah, gimana kemudian penegakan hukum ini dalam mengungkap fakta, menegakkan keadilan itu?
Tidak mencampurkan antara air politik dengan minyak kemanusiaan atau penegakan hukum.
Ya, makanya polisi mesti clear betul ini penegakan hukum gitu loh.
Bukan ada penunggangan politik macam-macam, bukan framing ke kelompok tertentu.
Seberapa serius Anda lihat?
Polisi mau bisa tegak lurus gitu.
Harus tegak lurus.
Karena polisi itu prinsipnya ya di undang-undang ya yang di bahasa masa apa namanya tupoksi Polri.
Di apa zamannya Megawati tahun 2002 itu jelas tupoksinya kan untuk ketertiban masyarakat.
Melayan masyarakat dan sebagainya.
Beda dengan TNI kan waktu pemisahan.
Nah, jadi menurut saya ya, polisi mesti bekerja ekstra.
Untuk ini mengembalikan kepercayaan masyarakat.
Kan.
Ada semboyan slogan polisi kan, promoter itu kan, profesional, modern, terpercaya.
Ini momentum untuk kembali kepercayaan itu loh.
Jadi harus membuktikan sebenarnya.
Buktikan bahwa yang benar itu benar, yang salah itu salah.
Mas Anam, gimana supaya tidak campur baur ini? Ada.
Ada dua langkah yang penting banget untuk menunjukkan bahwa polisi independen.
Dan kami akan dukung polisi independen dan profesional.
Dan tidak hanya Komnas, pasti masyarakat luas juga akan mendukung.
Apa bantuan Komnas dulu, Mas?
Untuk bisa membantu menyundul hal-hal yang baik supaya polisi.
Banyak nanti saya jawab.
Yang.
Saya kasih waktu agak banyak nih.
Yang pertama adalah pindahkan tempat preskonnya.
Karena itu simbol.
Yang kedua adalah gini, di samping polisi mengungkapkan siapa yang melakukan kejahatan,
Juga mulailah merefleksikan diri bahwa ada memang excessive use of force.
Yang paling gamblang ada di Kampung Bali.
cepat itu dikumpulkan
Cepat itu diselidiki secara internal.
Umumkan kepada publik.
Dengan mengumumkan kepada publik apa pun yang mereka temukan.
Dan apa pun yang sanksi yang mereka akan jatuhkan.
Itu akan menimbulkan bahwa kerja polisi transparan dan akuntabel.
Tapi memang ada nggak sih, Mas Anam?
Masyarakat bertanya tanya karena penjelasan Pak Iqbal tadi kan mengatakan bahwa polisi jadi korban.
Kita tidak menggunakan senjata tajam.
Sepanjang penjelasan kepada kami.
Kemarin kami dikunjungi oleh tim investigasi.
Bukan tim penegakan hukum ya.
Tapi tim investigasi yang dipimpin oleh Irwasum.
Seluruh jajarannya, ada 8-10 jenderal datang ke Komnas HAM.
Kami ngobrol, kita ditunjukkan bagaimana eskalasinya.
Eskalasi terjadi mulai tanggal 21 sampai tanggal 23.
Apa yang dilakukan oleh polisi dan sebagainya.
Kami letakkan informasi itu sebagai informasi penting.
Dan kami anggap kedatangan polisi untuk menjelaskan temuan awalnya.
Itu juga langkah yang kooperatif pada kami.
Pada Komnas HAM.
Walaupun kami bilang bahwa informasi ini kami perlakukan sama persis dengan informasi dari masyarakat.
Sehingga kami tim bekerja secara independen untuk melihat secara keseluruhan.
Karena kami tidak hanya melihat fakta.
Tapi melihat bagaimana polisi bekerja.
Nah, kami menganggap langkah yang kooperatif ini sebagai langkah yang positif.
Kami apresiasi itu.
Makanya mendukung polisi independen salah satunya adalah mendorong polisi agar penegakan hukumnya clear.
Tidak dilakukan dan tidak boleh diintervensi oleh siapa pun.
Termasuk oleh presiden.
Apalagi oleh Menko Polhukam.
Kalau memang ada anggotanya.
Aromanya ada nggak tuh?
Aroma-aroma tadi tuh, air sama minyak dicampur-campur.
Kalau saya berdiskusi dengan beberapa orang.
Dengan melihat simbol itu dilakukan di Menko Polhukam.
Itu narasinya adalah narasi politik dan narasi keamanan.
Apalagi yang disampaikan framingnya adalah ini ancaman terhadap elit politik.
Bukan ancaman pada demokrasi, bukan ancaman pada masyarakat.
Padahal yang harus dilakukan oleh polisi adalah.
Persis yang dilakukan di depan Bawaslu sebenarnya.
Ada masyarakat yang melakukan aksi.
Dilindungi, bahkan dikasih waktu loh.
Disilakan sholat berjamaah dulu sampai waktu harusnya jam 6 selesai sampai.
Itu dilihat masyarakat lewat media massa yang menyorot itu semua.
Jadi kita semua pasti bisa melihat prosesnya.
Harusnya polisi tetap dalam koridor profesional kayak begitu.
Nggak ikut-ikutan dalam narasi setting politik gitu loh.
Itu yang bahaya pada polisi.
Sayang polisi sudah kerja keras.
Pas hari hanya sudah mencoba mengungkapkan apa yang terjadi.
Kalau diumumkan di Menko Polhukam jadinya politik.
Yang sayang juga adalah waktu kita sayangnya sudah habis.
Padahal masih banyak sekali isu-isu yang perlu kita bahas.
Tapi yang paling penting adalah polisi harus menunjukkan bahwa.
Penegakan hukum itu harus profesional dan juga Dan kita dukung.
Jadi masyarakat akan kembali kepercayaannya bahwa polisi menegakkan hukum.
Terima kasih Bang Bursa, terima kasih Mas Anam atas perbincangannya.
Demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.